Seorang pengemudi mobil protes saat mobilnya yang parkir di bawah rambu larangan parkir di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur diderek petugas pada Jumat siang kemarin.
Sementara puluhan motor ojek online yang parkir sembarangan di bahu jalan diangkut paksa petugas di Palmerah, Jakarta.
Seorang wanita protes saat petugas suku dinas perhubungan menderek mobilnya yang terparkir di bawah rambu larangan di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Dia tidak terima mobil yang baru saja ia parkir untuk membeli buku langsung diderek petugas.
Selain melanggar aturan, pengemudi mobil tersebut ternyata masuk laporan warga yang melaporkan parkir liar melalui aplikasi berbasis online yang baru diluncurkan petugas Sudin Perhubungan.
Kepala Seksi Pengawasan dan Pengendalian Sudin Perhubungan Jakarta Timur Slamet Dahlan mengatakan,
Jika aplikasi bernama Siparlibasi atau Sistem Informasi Pelaporan Parkir Liar berbasis aplikasi ini dapat digunakan warga di wilayah Jakarta Timur untuk melaporkan parkir liar yang berada di sekitar mereka.
Selain parkir liar, petugas juga merazia pengendara motor yang melintas di jalur busway.
Sementara itu, puluhan motor ojek online yang masih nekat memarkir kendaraan di trotoar dan bahu jalan di Jalan Tentara Pelajar Palmerah Tanah Abang, Jakarta Pusat diangkut paksa petugas Jumat pagi.
Para pengemudi ojek online ini hanya bisa pasrah saat petugas mendatangi dan menaikkan motor-motor mereka ke atas truk.
Tak hanya melanggar perda tentang ketertiban umum.
Keberadaan para ojek online yang mangkal di bahu jalan di sekitar stasiun Palmerah juga dituding menjadi penyebab kemacetan.